Indonesia is such a wonderful country, itu kita betul-betul bisa apa ya, mengajak berangan-angan dulu ya.
Masyarakat Indonesia itu kan dikenal sebagai masyarakat yang ramah tamah, kemudian juga teposoliro.
Nah, mudah-mudahan ini masih bisa tercermin ya di masyarakat Indonesia sekarang ini ya.
Betul sekali, bukan dari ucapan mereka yang kemudian meluncur di media sosial ya.
Tapi juga bagaimana kita punya habit yang baik, utamanya pada saat menonton gelaran Asian Games.
Karena gini, animo masyarakat itu tinggi banget ya.
Apalagi pada akhir pekan mereka banyak sekali yang berkunjung ke Kompleks Gelora Bung Karno.
Ya, soalnya di situ ada kegiatan, jadi pastinya mereka akan datang.
Nah, masalahnya adalah sampah-sampah sisa pengunjung di sana berserakan di lokasi.
Kita sih berharap pengunjung bisa meniru ya bagaimana para penonton Jepang yang memungut sampah sendiri.
Nah, mudah-mudahan kita masih bisa melihat itulah. Kalau ada nanti kita beritain deh.
Pemandangan tak sedap terlihat di Boulevard Asian Games Gelora Bung Karno.
Tempat nonton bareng pertandingan Asian Games 2018.
Banyak sampah berserakan.
Mulai dari tisu, kardus bekas alas duduk, serta sampah bekas makanan dan minuman.
Lokasi tersebut memang berdekatan dengan zona kuliner.
Jumlah tong sampah yang tersedia terbatas.
Total hanya 3 tong sampah yang disediakan di sekitar boulevard tersebut.
Kalaupun ada, sering kali sudah penuh.
Petugas berusaha terus mengosongkan tong sampah, tapi jumlah pengunjung sangat banyak.
Di sini juga penonton kan bukannya 1.000 2.000, 2 ribuan lah ya kan gitu.
Makanya kita harus utamakan bersihin ini dulu.
Kalau ini udah bersih, baru kita angkut, baru kita nyapu yang wilayah kotor.
Untungnya ada pengunjung yang sadar akan pentingnya menjaga kebersihan.
Tadi lihat aja banyak berserakan, makanya diambil.
Soalnya ini kan perhelatan besar ya, perhelatan negara.
Terus kayaknya bagus aja kalau kita memperlihatkan sisi baik gitu sama orang-orang.
Jadi biar semua juga ikut mungutin sampah biar bersih aja gitu.
Ya kesadaran diri sendiri aja sih Mbak buat sampahnya diambil.

jika anda tidak bisa menjaga kebersihan jangan lupa untuk mencari
jika anda tidak bisa mencari jangan lupa untuk mencari
jika anda tidak bisa mencari jangan lupa untuk mencari
Jika Anda tidak menemukan tempat sampah di sekeliling Anda,
Maka bawalah sampah Anda sampai Anda menemukan tong sampah terdekat.
Tak ada salahnya bertanggung jawab atas sampah Anda sendiri.